Anda menyaksikan Breaking News CNN Indonesia bersama saya Putri Ayu Ningtyas.
Gempa magnitudo 6,4 mengguncang daerah istimewa Yogyakarta.
Guncangan gempa terasa hingga kota Tasikmalaya, Jawa Barat hingga membuat warga panik.
Kepanikan terjadi di perumahan Perum Mutiara Citra Indihiang, Kota Tasikmalaya, Jawa Barat, Jumat malam.
Sejumlah anak berhamburan keluar rumah saat gempa dengan magnitudo 6,4 mengguncang sebelah selatan Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta.
Getaran gempa terasa kuat di kota Tasikmalaya selama lebih dari 5 detik. Selain membuat goncangan rumah bergoyang, perabotan rumah seperti lampu gantung juga bergoyang.
Hal senada juga dirasakan warga Cigantang, Mangkubumi, Kota Tasikmalaya.
Mereka langsung berhamburan keluar rumah karena goncangan gempa.
Warga memilih duduk di luar rumah, mereka khawatir terjadi gempa susulan.
Sejauh ini BPBD Kota Tasikmalaya memantau dampak gempa.
Belum diterima laporan kerusakan sampai informasi ini disampaikan.
Lagi bersama keluarga di dalam, takut ininya besar langsung berlari-lari ke luar, Pak. Tadi rame-rame juga warga lain lari ya, Kang? Oh ya, semuanya keluar.
Gempa dengan magnitudo 6,4.
Yang terjadi di Bantul, Yogyakarta dirasakan oleh warga Purwokerto Jumat malam.
Warga yang merasakan gempa langsung panik keluar rumah.
Warga di perumahan Griya Satria Indah 2 Sumampir, Purwokerto, Jawa Tengah langsung panik keluar rumah setelah beberapa bagian bangunan dan perabotan rumah mereka bergoyang.
Kepanikan ini terjadi karena getaran gempa dirasakan cukup kuat oleh warga. Sini.
Hampir seluruh penghuni rumah di permukiman ini keluar untuk menyelamatkan diri.
BMKG menyatakan gempa.
Tercatat dengan magnitudo 6,4 terjadi di kedalaman 25 km.
Pusat gempa berada di 86 km barat daya Bantul, Yogyakarta.
gempa berada di delapan puluh enam km baradaya bantul yogyakarta